Selama 2 tahun, seorang petualang asal Belanda, Wiebe Wakker, berkeliling ke 31 negara mengendarai mobil listrik.
Awal Januari lalu, Walker sempat singgah di Surabaya dan diperkirakan ia akan tiba ke tujuan akhirnya di Australia pada pertengahan tahun 2018 ini.
Inilah Wibi Wacker dan mobil listriknya saat memasuki gedung riset mobil listrik Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Di sini dia akan mengisi baterai mobilnya selama 10 jam. Surabaya adalah kota ketiga di Indonesia yang dia singgahi.
Sebelumnya, selama hampir 2 tahun dia mengendarai mobil listrik berkeliling ke 31 negara.
Total dia sudah menempuh jarak lebih dari 150 ribu km sejak memulai perjalanan dari Belanda.
Tujuan akhirnya adalah Australia yang kemungkinan akan dicapainya pada pertengahan tahun ini.
With this project I want to promote electric.
Cars. So I think if I can drive from Holland to the other side of the world, then.
It must be definitely also possible to use electric car for
Daily use. And in all the countries where I come, I try to speak with organizations, initiatives.
Governments who are active in the field of sustainability, to talk with them about their vision.
Wacker tidak membuat sendiri mobil listriknya.
Bahkan dia mengaku tidak punya keahlian soal mobil listrik.
Mobil listrik ini disediakan.
Oleh beberapa sponsor dari Belanda untuk memperkenalkan mobil listrik terutama ke negara-negara Asia.
Mobil ini pun tidak murni mobil listrik.
Dia dimodifikasi dari mobil VW Golf tahun 2012.
Diubah mesinnya dengan memasang baterai besar di bagasi sebagai sumber tenaga.
Menggantikan bahan bakar minyak yang dinilai merusak lingkungan.
Kapasitas baterainya maksimal perjalanan 200 km.
Jika sudah menempuh jarak itu, dia harus berhenti untuk mengisi baterai.
Perjalanannya ini dilakukan tanpa membawa uang.
Jadi kadang di beberapa negara.
Dia harus berhenti cukup lama bekerja untuk biaya mengganti ban atau menservis mobil.
jadi saya hanya menangkap pintu orang lain
seperti bisa saya memberi uang atau bisa saya menyalurkan mobil saya di sini
Menurut peneliti ITS, nyaris tidak ada perbedaan teknologi.
Antara mobil listrik Wibi Wacker dengan mobil-mobil listrik yang sudah diproduksi ITS.
Perbedaannya hanya satu, tidak ada kesempatan bagi mobil listrik ITS.
Untuk diuji coba ribuan kilometer seperti yang dilakukan oleh Waker.
Kalau saya bilang lebih rigid ya.
Jadi dia bisa, yang pasti dia sudah diuji coba seberibu.
Jadi dia bisa membuktikan kalau mobil buatan dia itu jauh lebih baik.
Karena buatan kita belum pernah diuji untuk seperti itu.
Tapi tidak membuktikan bahwa mobil kita tidak bisa seperti itu.
Hanya belum saja.
Perjalanan Wiebe Wacker ini menunjukkan tren negara-negara Eropa.
Yang melihat mobil listrik sebagai mobil masa depan.
Pemerintah dan swasta perlu lebih mendukung teknologi ini.
Agar Indonesia tidak jauh tertinggal.